Peristiwa tak terduga terjadi saat Presiden RI Joko Widodo berkunjung ke Medan Minggu 27 Agustus.
Presiden tiba-tiba dilempar sandal oleh emak-emak.
Insiden tak mengenakan ini terjadi saat Presiden menghadiri acara.
Rembu Kemerdekaan Relawan Wali Kota Medan Bobby Nasution di Gedung Serbaguna Deli Serdang, Sumatera Utara.
Saat itu Jokowi mendatangi deretan para relawan, lalu Jokowi pun menyalami mereka yang berkerumun.
Kemudian salah seorang wanita tiba-tiba saja menyiramkan air mineral ke arah Paspampres yang mengamankan kedatangan Jokowi.
Wanita yang belum diketahui identitasnya itu langsung berteriak histeris saat diseret Paspampres untuk menjauhi kerumunan.
Namun yang dilakukannya justru melempar sendal ke arah Jokowi.
Petugas Paspampres pun melarang sejumlah wartawan untuk merekam keributan tersebut.